Sejumlah rudal Rusia menghantam pangkalan militer besar Ukraina di dekat perbatasan dengan anggota organisasi NATO Polandia pada hari Minggu waktu setempat.
Serangan tersebut menewaskan 35 orang dan melukai 134 orang lainnya.
Sehari setelahnya, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky kembali mengingatkan bahwa negara-negara anggota NATO akan diserang oleh Rusia.
Akankah peringatan Zelensky ini akan menjadi kenyataan? Kita akan bahas dengan dosen kajian Eropa HIUGM Muhadi Sugiono melalui Zoom.
Selamat siang Pak Muhadi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di World Now, Pak.
Selamat siang, Mbak. Ya.
Pak Muhadi, jika Anda lihat ini sebenarnya sinyal apa yang ingin disampaikan Rusia setelah menyerang pangkalan militer Ukraina dekat perbatasan dengan Polandia yang memang merupakan anggota NATO?
Apakah selain tentu untuk melumpuhkan kekuatan militer Ukraina, ada sinyal lain?
Misalnya memperingatkan negara anggota NATO untuk tidak main-main dengan Rusia.
Baik, kalau menurut saya sebenarnya apa yang dilakukan Rusia ini lebih merupakan satu pesan yang dikirimkan kepada NATO untuk tidak melibatkan diri dalam konflik yang terjadi di Ukraina.
Nah, mengapa ini menjadi sasaran Rusia?
Karena sebenarnya pangkalan ini sebenarnya merupakan salah satu fasilitas yang beberapa waktu sebelum Rusia melakukan invasi ke Ukraina itu digunakan oleh Amerika juga.
Nah, pada saat yang sama juga beberapa waktu yang lalu Moskow mengindikasikan ada konvoi militer dari negara-negara NATO yang terutama masuk melalui Polandia.
Dan kemudian bagi Rusia, jalan yang dijadikan sebagai basis untuk mendistribusikan bantuan ke Ukraina ini dianggap sebagai target yang sah untuk diserang secara militer oleh Rusia.
Nah, jadi saya tidak membayangkan ini sebagai upaya provokasi Rusia untuk menarik anggota NATO ke dalam konflik.
Tetapi justru sebaliknya untuk mengingatkan agar negara-negara anggota NATO tidak melibatkan.
Diri dalam bentuk apa pun.
Ya, seperti yang kita ketahui juga memang NATO saat ini masih ragu-ragu begitu ya menyatakan sikapnya.
Tapi kalau Anda lihat apakah mungkin nanti kemudian NATO akan bersikap begitu setelah adanya serangan hari Minggu kemarin?
Maaf, bisa diulangi, Mbak?
Ya, setelah adanya serangan pada hari Minggu lalu, Pak Muhadi, apakah Anda melihat kemudian NATO kemudian akan menunjukkan sikapnya begitu terhadap Rusia?
Nah, Presiden Ukraina memang sempat menjadikan ini sebagai salah satu cara untuk menarik anggota NATO untuk terlibat lebih aktif.
Setidak-tidaknya dengan jalan memblokade jalur udara di Ukraina.
Tetapi beberapa waktu yang lalu Presiden Biden kali-kali menegaskan bahwa Amerika
NATO tidak akan perang melawan Rusia di Ukraina.
Meskipun sekali lagi Presiden Biden juga menegaskan bahwa.
Kalau misalkan ada serangan yang sampai ke anggota NATO, maka ke wilayah NATO maksudnya.
Maka NATO akan melakukan tindakan yang serius terhadap Rusia.
Tetapi ini jelas kan hal yang mudah.
Dan Amerika sejak awal memang tidak ingin terlibat di situ kecuali mengirimkan senjata.
Nah, sekarang ini yang dilakukan Rusia adalah pengiriman senjata itu yang dilakukan oleh anggota NATO itu.
Yang menggunakan fasilitas yang ada di Ukraina itu menjadikan fasilitas itu sebagai target yang sah untuk diserang.
Lalu kalau menurut Anda apa yang kemudian akan terjadi jika Rusia nanti ke depannya memang menekat
Nekat menyerang negara anggota NATO seperti Polandia misalnya.
Kira Rusia tidak akan melakukan itu.
Jadi Rusia sudah memperhitungkan secara serius untuk tidak sampai melibatkan negara-negara anggota NATO.
Nah, ini memang apa yang dilakukan oleh Rusia terhadap pangkalan ini memang sangat berisiko.
Karena jaraknya dengan Polandia kan dekat 15 km kan.
Nah, itu punya kemungkinan dalam kesengajaan misalkan.
Saja rudal Rusia itu sampai ke Polandia dan Polandia adalah anggota NATO.
Dan ini bisa menjadikan dasar untuk NATO terlibat.
Tetapi yang sebenarnya dilakukan oleh Rusia ini adalah bahwa pangkalan ini selama ini digunakan oleh anggota NATO.
Terutama Amerika untuk melatih Ukraina dan sebagainya.
Dan belakangan diindikasi dari situ kemudian ada pengiriman bahan.
Peralatan-peralatan militer dan amunisi kepada para tentara Ukraina gitu.
Karena itu Rusia menjadikan ini sebagai target.
Tetapi saya melihat ini bukan provokasi Rusia terhadap NATO.
Justru sebaliknya ini adalah peringatan NATO jangan masuk.
Cuman memang ini resikonya sangat besar karena ini berada di perbatasan dengan Polandia yang notabene-nya adalah anggota NATO.
Baik, jika dilihat perbandingan antara
Pasukan militer Ukraina dan juga Rusia ini sangat jauh ya.
Ukraina 200 ribu pasukan, kemudian jika dibandingkan dengan Rusia itu bisa sampai hampir 900 ribu pasukan.
Lalu dengan digempurnya pertahanan militer terbesar di Ukraina ini, seperti apa Anda melihat pertahanan Ukraina?
Apakah memang sebelumnya di sejarah Eropa juga pernah terjadi hal serupa begitu di negara yang memang pasukannya minim pasukan militer?
Tapi masih mampu, tidak mudah begitu ditaklukkan.
Ya, saya kira penjelasan terhadap
Mengapa Ukraina ternyata mungkin jauh dibandingkan dengan pertimbangan Rusia yang katanya dulu sempat Putin mengatakan.
Kiev itu bisa diduduki dalam waktu seminggu, ternyata tidak juga gitu.
Kita harus bisa melihat internasional terhadap Ukraina.
Terutama dukungan terhadap Ukraina dari negara-negara anggota NATO yang mensuplai mereka dengan logistik dan sarana pertahanan.
Ya, mereka memiliki kemampuan itu.
Di samping juga mobilisasi diplomatik yang dilakukan oleh Amerika di dunia internasional.
Saya kira menjadikan Rusia juga harus sangat hati-hati di dalam menjalankan ini.
Dan tidak bisa dengan leluasa memainkan peran militernya untuk dengan mudah mengalahkan Ukraina.
Dan terakhir Pak Muhadi, rencananya Presiden Amerika Serikat kan Joe Biden akan bertemu dengan
Para petinggi NATO.
Dalam waktu dekat, kira-kira apa yang akan dibahas menindaklanjuti serangan Rusia?
Dan juga ancaman begitu yang mungkin dikhawatirkan oleh Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Bahwa nantinya Rusia akan menyerang negara-negara NATO?
Saya kira saya tidak terlalu punya bayangan Rusia akan mau mengeskalasi perang ini dengan melibatkan NATO.
Karena resikonya terlalu besar bagi Rusia.
Kalau kita lihat meskipun Rusia itu secara militer sangat superior dibandingkan dengan Ukraina.
Tetapi sebenarnya militer Rusia itu juga cukup kelelahan menghadapi situasi perang.
Yang ternyata tidak segampang yang diharapkan.
Nah, kalau ini akan melibatkan NATO, berarti Rusia harus siap.
Dan kalau kita lihat perimbangan kekuatan militer Rusia itu kan sebenarnya bukan kekuatan global.
Tetapi kekuatan regional dibandingkan dengan Amerika.
Itu saya kira akan mengubah konstelasi perang ini dijadikan Rusia tidak beruntung dalam kasus ini.
Jadi oleh karena itu Rusia selalu berusaha dan lebih banyak menggunakan retorik untuk mengancam NATO jangan masuk.
Tetapi bukan sebaliknya mendorong NATO masuk.
Itu yang sangat dihindari oleh Rusia.
Terima kasih Pak Muhadi Sugiono telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.